Peristiwa bersejarah 10 November 1945 melatar belakangi peringatan Hari Pahlawan di Indonesia. Demi mewujudkan kemerdekaan bumi pertiwi, rakyat Surabaya dan Jawa Timur berjuang pantang menyerah melawan penjajah. Saksikan program spesial Di Balik Pertempuran Surabaya, Selasa 10 November jam 2.30 sore di CNN Indonesia.